Kamu bilang tadi mau naik taksi, tapi ternyata kamu naik motor dibonceng sama Boy.
Kamu ini memang cari bahaya, Pak ya?
Kalau seandainya Alex lihat, gimana?
Pi, itu gak seperti yang papi pikirin.
Tadi tuh macet banget pas Reva lagi naik taksi.
Tadi emang Reva tuh pertama naik taksi kok.
Nah, kalau misalnya macet kayak gitu kan Reva bisa nyampe sekolahnya telat banget, Pi.
Nah, pas banget tadi tuh ada Boy lewat, makanya Reva minta tolong Boy anterin.
Lebih baik kamu.
Punya istri belum?
Ya, soalnya itu tuh pembantu di rumah saya.
Ya, saya harus bantuin nyari calon suami.
Kalau kamu aja yang jadi pembantu aku.
Hah? Ya salah.
Ini anak ya.

Pembantu. Loh, tadi kan kamu bilang jadi.
oh gitu ya
Oh.
Dia bisa mikir gak sih?
Bapak macam apa dia?
Membiarkan anaknya untuk berduaan sama cowok.
Gak bisa dibiarin enak aja Mas B.
Ngebiarin Reva sama Boy berduaan kayak begini?
gue harus ngapain ya
gue nggak bisa ngeliatin mereka berdua
Gak bisa ngeliatin mereka berdua kayak begitu.
Gue harus telepon seseorang.
Ma tahu nggak?
Aku di jalan ngeliatin Boy sama Reva mesraan berduaan, mah.
Rasanya jadi aku, Ma.
Aku kesel banget.
Aku gak bisa ngebiarin Reva berduaan sama Boy kayak begitu, Ma.
Aku yakin banget Mas Boy pasti nggak tahu.
Pasti Reva udah bohongin Mas B, Ma.
Justru itu kebetulan banget bisa bikin Be marah sama Reva.
Kalau gitu sekarang kamu buruan foto tuh mereka berdua.
Terus kirim ke mama ya.
Harus dikirim ke B nih foto mesranya Reva sama Boy.
Biar papanya tahu.
Siapa ya?
Kok Reva malah naik motor dibonceng Boy lagi?
Be, Mama bukan mau ikut campur urusan kamu loh.
Ada yang Mama mau sampaikan ke kamu.
Mungkin aja kamu belum tahu kalau Reva itu pergi ke sekolah naik motor dijemput Boy barengan tadi bonceng-boncengan gitu, Be.
Nah, ya kan bukannya mama apa-apa ya, Be.
Sebagai orang tua kan mungkin kamu nggak tahu kalau anaknya dijemput laki-laki.
Mama sih cuma takut kalau ada apa-apa aja, Be.
Namanya juga kita kan orang tua ya.
Wajar aja kalau khawatir anaknya ada apa-apa.
Apalagi mama ngerasa wajib memberitahu kamu.
Karena kita kan ngawasin Reva bareng ya, Be.
Maaf loh Be, jadi ganggu kamu kerja.
Atau mungkin konsentrasi kamu jadi kepecah.
Tapi ya udah gak apa-apa.
Maaf ya Be, Mama ganggu.
Boy, boy, nepi bentar.
Kayaknya ada yang nelfon aku. Sabar.
Kamu bilang tadi mau naik taksi.
Tapi ternyata kamu naik motor dibonceng sama Boy.
Kamu ini memang cari bahaya, Pak ya?
Kalau seandainya Alex lihat, gimana?
Pi, itu gak seperti yang papi pikirin.
Tadi tuh macet banget pas Reva lagi naik taksi.
Tadi emang Reva tuh pertama naik taksi kok.
Nah, kalau misalnya macet kayak gitu kan Reva bisa nyampe sekolahnya telat banget, Pi.
Nah, pas banget tadi tuh ada Boy lewat.
Lebih baik kamu terlambat.
Daripada Alex melihat kamu barengan dengan Boy terus dia mencelakakan kamu.
Papi gak mau itu.
Papi nggak mungkin bisa kerja dengan tenang, Reva.
Kalau situasinya seperti itu.
Jadi sebaiknya kamu turun.
Turun dari motor, naik taksi.
Sekarang juga, dan jangan bohong sama papi.
Papi punya mata-mata yang banyak sekali ya.
Papi takut ada apa-apa sama kamu.
Oh, yaudah, Pi. Kenapa, Ref?
Boy, kayaknya kamu ke sekolah duluan aja deh, gak apa-apa.
Tadi tuh papi aku yang nelpon.
Papi aku tuh kayaknya ada mata-mata deh yang nyampein ke dia yang enggak-enggak.
Dan papi aku juga kayak khawatir kalau misalnya aku dibonceng sama kamu bisa jadi perhatiannya anak Black Cobra.
Nanti takutnya kita malah digangguin.
Kalau gitu aku tungguin kamu sampai dapat taksi ya.
Oh, nggak usah, nggak usah.
Mendingan kamu jalan duluan aja.
Lagian juga kan di sini biasanya taksi sering lewat.
Nanti kamu telat loh. Oke? Lagian juga kalau misalnya ada anak Black Cobra lihat lebih gawat lagi.
Kabarin aku kalau kenapa-kenapa.
Hai Ki, lo di mana? Sekolah ya?
Ada apa ya?
Nanti abis lo pulang sekolah kita ketemuan yuk, jalan.
Boleh, yaudah ntar aku jemput aja.
Depan rumah kamu, gimana?
Ntar deh gue kabarin lagi jadinya gimana.
Terus kita ketemuan atau enggak.
Terus jam berapanya, di mananya.
Soalnya gue juga takutnya gue keluar rumah duluan.
Ya udah kalau gitu kabarin aja deh.
Oke, dah. Thanks, Ki.
Sorry ya, bukannya gue mau ikut campur.
Tapi kalau saran dari gue sih.
Mendingan lo jauhin dulu Bella deh.
Karena selama dari antara kita ada yang dekat sama Bella.
Pasti Dhani Dakar gak bakal diem aja.
Mereka bakal musuhin kita.
Kayaknya sih gue terlanjur suka deh sama Bella.
Ya kayaknya juga Bella suka sama gue.
Buktinya semalam si Bella ngatain di depan Daddy Dakar kalau gue itu pacarnya Bella.
Jujur sih, Mon, kalau
Gue tuh emang ngerasa berat banget kalau harus ninggalin Bella saat ini.
Berat juga nih kalau udah kayak gini.
Kayak gue kenal deh mobilnya.
Ya salah lagi deh.
Hari yang indah.
Cuaca yang begitu indah.
Tapi gue melihat anak natchkal berdiri di sini sendirian.
Ke manakah pujaan hati anak natchkal ini?
Oh, atau jangan-jangan pujaan hati anak natchkal ini udah nggak cinta lagi sama anak natchkal ini.
Ditinggalkan pergi begitu saja sampai akhirnya dia berdiri di sini menunggu sesuatu yang lewat untuk dia naik, untuk pulang, tidak diantar sama pujaan hati.
Pasti lo kan yang udah ngadu ke papi?
Eh, tunggu dulu.
Padahal kan lo tau sendiri kalau gue ya sama papi lo tuh lagi ribut.
Lagi gak baikan.
Kali gue pakai ngadu-ngadu sama papi lo.
Enggak mungkin.
Kesian berdiri ini.
Gue kok pengen ngakak ya?